Mari, aku antarkan ke tempat peristirahatan terakhir.
Dia akan menjadi raja yang sangat hebat, arif, dan bijaksana.
Seperti halnya Kakanda Prabu.
Yunda, putra putrimu lah yang hebat, bukan putraku.
Karena kalian semua selama ini selalu baik terhadap kami.
Mereka putra-putri kita.
Tidak ada beda sedikit pun dalam hati kita, Rai.
Semoga Dewata Agung memberkati mereka dengan sifat yang asih.
Selalu rukun dan saling menyayangi satu sama lain sampai kapan pun.
Ada apa dengan ibunda?
Ibunda tampak baru saja menangis.
Tidak, tidak putraku. Ibunda tidak apa-apa.
Ibunda hanya menangis haru karena melihat kalian begitu rukun satu sama lain.
Ibunda harap kalian tetap seperti ini, Nak. Karena Pajajaran akan kuat jika kalian bersatu dan tidak saling bercerai-berai.
Insya Allah, Ibunda. Kami berjanji.
kami bercerai untuk bapak temu
saya akan melihatnya
Aku mencintaimu, Dinda.
Aku juga, Kanda. Bangun, Kanda.
Bangun ya, Nak.
Ternyata mereka jelmaan Dewa Dewi.
Maafkan aku.
Aku tidak tahu kalau kalian adalah jelmaan Dewa Dewi.
Kau telah membunuh suamiku.
Kau akan mati saat kau menyentuh kekasihmu.
Aku
aku akan meletak halaman urusan yang benar ini
beliau hanya tarik tangan dariku

Bukan maksud aku untuk menolak pengukuhan itu, Ibunda.
Sekarang bukanlah waktu yang tepat untuk pengukuhanku.
Sebagai Raja Agung Pajajaran.
Kapankah menurutmu waktu yang tepat, putraku?
Bukankah lebih cepat itu lebih baik?
Setelah acara pengukuhan itu.
Kau resmi menjadi raja di Pajajaran.
Bukan lagi menjadi Prabu Arya.
Aku masih belum bisa melepas kepergian Ayahanda, Raka.
Biarlah ini berlalu 40 hari.
Sampai 100 hari perginya ayahanda.
Lalu setelah itu kita akan bicarakan hal ini.
Kita jangan larut dalam kesedihan seperti ini.
Ayahanda juga tidak ingin kita semua seperti ini.
Di mana Wamuk Marugul dan juga Rais Rosohan?
Panggilkan mereka kemari.
Kenapa Gusti Prabu bicara begitu, Gusti?
Aku harus memikirkan masa depan Salakapura.
Putraku tidak mempunyai permaisuri.
Dan tidak mempunyai penerus tahta.
Seandainya Gusti Prabu berkenan menikah.
Aku sudah berjanji.
Tidak akan menikah.
Kecuali dengan titisan.
Jika sampai habis umurku belum terakhir kembali.
Mungkin aku sudah ditakdirkan.
Untuk bersatu di Nirwana.
Hamba hanya bisa berdoa, Gusti.
Semoga Gusti Prabu diberkahi umur panjang.
Jika aku tetap tidak berketurunan.
Biarlah Cakradewa yang menduduki tahta Salakapura.
Aku

Sangat layak menjadi penerusku.
Dan dia pasti mampu membawa Salakapura.
Setara dengan Pajajaran yang agung.
Hamba akan berusaha memastikan amanat Prabu.
Untuk bisa terwujud.
Aku tidak akan membiarkan siapa pun merebut tahta itu dariku.
Karena hanya akulah yang berhak mewarisi.
Mewarisi tahta itu.
Kalau memang Cakradewa menjadi penghalang.
Maka aku akan menyingkirkan dia dengan cara apa pun juga.
Raden hendak pergi ke mana?
Aku ingin pergi ke Bubulak Leku.
Dengan pengawalan prajurit seperti ini.
Sepertinya ada urusan yang penting.
Apakah aku boleh tahu, Raden?
Apakah itu peti jenazah Prahasini, Raden?
Ya, itu adalah peti jenazah Prahasini.
Dan Raka Walangsungsang.
Prahasini akan dimakamkan di Bubulak Leko.
Aku antarkan.
Tempat peristirahatan terakhirkah?
Mengapa tidak dimakamkan?
Di pemakaman istana saja, Raden.
Tempat ini sangatlah indah.
Sebenarnya tempat apa ini?
Ini adalah bubulak lego.
Tempat yang penuh dengan bunga.
Kau menyukai tempat ini?
Dan maka dari itu,
Aku mengajak kau ke tempat ini.
Bunga ini sangatlah harum.
Aku tidak percaya.
Ada tempat seindah ini.
Tempat ini adalah.
Taman surga yang jatuh ke bumi.
Apakah seperti itu, Raden?